CNN Indonesia sebagai layar pemilu terpercaya menghadirkan debat kedua Capres Pemilu.
2019. Kalau ada anggota Gerindra yang korupsi, saya yang akan masukin ke penjara.
Bapak memiliki bukti-bukti yang kuat, laporkan.
Serta menghadirkan narasumber untuk menanggapi gagasan kedua kandidat.
Dalam pra dan pasca debat kedua Capres Pemilu 2019.
Saksikan layar pemilu terpercaya, pradebat, debat, dan pasca debat kedua Capres Pemilu 2019.
Di CNN Indonesia.